Dari tingkat DPP sampai PAC, dari Sabang sampai Merauke, dari Pulau Miangas sampai Pulau Rote.
Hadirin tamu undangan yang berbahagia.
Saya ingat saat saya hadir di Kongres Partai Demokrat keempat di Surabaya tahun 2000.
Saya menyampaikan, saya kalau diundang ke Partai Demokrat ini siap-siapnya setengah hari.
Terutama yang berkaitan dengan pakaian.
Sampai saat ini saya selalu merasa masih jauh sekali kalau urusan kerapian, berpakaian.
Dengan beliau Bapak Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini tadi juga sama, dari subuh sudah pakai jas yang mana, pakai dasi yang mana.
karena saya harus berpikir
saya harus berpikir
saya harus berpikir
Pak SBY pakai pakaian yang mana?
Dengan Pak SBY belum selesai.
Sekarang ini hadir Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Ini lebih sulit lagi.
Sudah orangnya muda, ganteng, pinter, kalau berpakaian juga rapi dan celing.
Ya, dengan saya lebih jauh lagi.
Jadi sekali lagi, kalau mau bersiap-siap hadir di undangan Partai Demokrat memang betul.
Betul harus rinci dan detail karena ada Pak SBY dan ada Mas AHY.